Sejumlah pedagang besek bambu di Pasar Jatinegara, Jakarta Timur mengeluh.
Kekurangan pasokan menjelang Idul Adha 1443 Hijriah.
Akibatnya, harga jual besek bambu pun meningkat.
Dari kisaran Rp3.000 sampai Rp6.000 per pasang.
Menjadi Rp4.500 hingga Rp7.500.
Menurut salah seorang pedagang, kenaikan harga ini
Yang pertama karena kendala dari bambunya susah sih.
Yang pertama bambunya susah bisa jadi.
Soalnya nggak hanya kita doang, ini yang susah barang.
Semuanya pengrajin susah parah, semuanya.
Karena emang di kampungnya musim kemarau.
Kalau enggak musim panen.
Juga agak sedikit kaget juga.
Nggak kayak penjualannya nggak kayak tahun kemarin gitu.
Karena mungkin kendala pertamanya dari sononya udah mahal juga.
Ya beda lah sama tahun kemarin.
Kalau tahun kemarin agak mendingan lah gitu. Tahun sekarang mah parah.
Cuman kalau buat sekarang, kalau yang dari hari H.
Biasanya kan dia mintanya per 1000 biji gitu, sekarang belum.
Mendekati Idul Adha, pedagang besek di Pasar Jatinegara.
Bisa menyetok hingga 8.000 pasang besek.
Mereka hanya berani menyimpan setengahnya saja.
Untuk melayani konsumen langganan yang menggunakan besek.
Untuk berdagang makanan.
Besek bambu sebenarnya cukup diminati sebagai wadah daging kurban.
Jumat pagi, Syukron dari Tebet, Jakarta Selatan.
Datang ke Pasar Jatinegara untuk membeli 200 pasang besek bambu.
Saya itu beli besek untuk daging korban.
Jadi untuk tahun yang lalu.
Bukan soal harga karena memang nyari yang ramah lingkungan.
Akhirnya sari besek.
Alhamdulillah dapat di sini.
Gitu loh. Nah, Bapak beli berapa piece? 200.
Masih di Jakarta Timur, di kawasan Halim,
Penjualan besek bambu cukup menggembirakan.
Seorang agen atau pedagang besar besek bambu.
100%.
Ya.
Kita kan ukurannya banyak.
dari yang sepuluh lima belas delapan belas dua puluh
Jadi kadang tuh kita stok satu ukuran itu ya 10.000 pasang.
Karena permintaan pembeli itu banyak banget.
Pasang itu juga seminggu pasti habis.
Fani dan pegawainya sibuk menyiapkan pesanan sejak pagi.
Hingga menjelang siang hari.
Menurut mereka, pesanan rata-rata berjumlah di atas 500 pasang per konsumen.
Angka ini diperkirakan terus naik hingga 2 hari menjelang Idul Adha.
Sekarang saya sedang berada di gudang penyimpanan besek bambu.
Salah satu agen yang ada di Jakarta Timur.
Saya sudah lihat nih di dalam bahwa ada lebih dari 50 ribu buah pasang besek bambu.
Yang ada dan siap untuk didistribusikan serta diperjualbelikan.
Untuk hari ini aja saya ingin membantu packing.
Pengiriman 10.000 lebih pasang besek bambu.
Nah, menariknya adalah para pedagang di sini tidak hanya berjualan secara tradisional saja.
Melainkan sudah beralih ke online.
Sehingga bisa didistribusikan ke seluruh Indonesia.
Nah, untuk sekarang aja nih saya mau bantu pengiriman untuk ke Tapanuli, Gresik, sama ke Lampung.
Wah, mantep banget nih.
Imbauan untuk menggunakan besek anyaman bambu sebagai wadah daging kurban pada Idul Adha.
Sudah disampaikan Gubernur DKI Jakarta sejak 2019 lalu.
Langkah tersebut diharapkan dapat mengurangi penggunaan kantong plastik kresek dan menjaga lingkungan.